Pakai motor lebih romantis.
Gak perlu romantis, kita kan bukan pacaran.
Aku orang Bandung, tapi baru sekarang ke sini.
Kamu terlalu terpesona mall atau kafe.
Gak pernah ada yang ngajak.
Tolong turunin barang saya di bagasi ya.
Kok tidurnya di sini?
Aduh, aduh, aduh.
Bukannya cium tangan kok malah mukul-mukul kamu ah.
Emang kapan nih berduanya?
Seperti kakak-kakak kamu.
Kinasih dan Kirani.
Eh.
oh ganti mulai deh
nanti gue ganti baju dulu ya pih
Teki nanti pulang langsung bercanda sama bapak.
Teh Kinanti kayak anak kecil gitu.
Mukul mukulin bapak.
Imas nggak pernah bercanda sama Bapak Imas.
Saya dapat tugas dari Kang Mus.
Nyari copet sama dompet kamu yang dicopet.
Tapi saya nggak berhasil.
Dompetnya udah pulang.
Siapa yang nemuin?
Ditemuin sama Amin di depan garasi.
Jadi kamu gak kecopetan?
Dompet kamu jatuh di depan garasi.
Dompetnya nggak ada waktu Imas mau bayar ongkos angkot.
Pas dicari di tas belanja.
Dompetnya nggak ada.
Kok bisa ada di depan garasi?
Nanti kalau ke pasar lagi.
Biar aku antar jemput.
Biar nggak kecopetan lagi.
Gak mau kalau helmnya cuma satu.
Nanti saya beli helm buat kamu.
Nanti Imas SMS kalau mau ke pasar.
Udah dulu ya.
Imas lagi di dapur.
Saya baru nelfon Imas.
Dia bilang dompetnya sudah ketemu.
Masalah kamu apa?
Masih bernasib baik.
masih bernasib baik
masih bernasib baik
Kenapa Kang Mus kaget?
Assalamualaikum, permisi, atau punten.
Nunggu Kang Mus selesai nelpon.
Istri saya di dalam.
Manggilnya suka Ici.
Bukan Sarini.
Kamu bikin kesalahan apa?
Uang keamanan di pasar kepake.
Kepake buat apa?
Buat makan di restoran.
Udah banyak gaya.
Pakai makan di restoran segala.
Istri yang mau.
Dia habis lulus ujian SIM.
Lulus ujian SIM dirayain.
Sayang sama istri itu harus.
Tapi bukan berarti semua kemauannya kamu ikutin.
Untung kamu bukan pejabat.
Kalau kamu pejabat.
Kamu bisa terpaksa korupsi.
Kamu harus tanggung jawab.
Uangnya harus kamu ganti.
Akang. Bukan bikin kaget, manggil biasa. Mau apa?
Memangnya kelihatan kalau saya lagi pusing?
Kalau Akang duduknya kayak tadi biasanya lagi pusing.
Pusing tujuh keliling.
Kalau boleh tahu pusing kenapa?
Mulai dari kasbon buat beli motor buat istri, sepeda buat anak, istri bikin SIM.
Udah bikin SIM, pakai minta dirayain segala.
Semua harus dipotong dari uang jatah saya.
Saya kayaknya harus punya side job.
Tapi belum tahu.
5.000 perak.
Oh, 5.000 perak.
Ih, si Emang bercanda aja.
Langganan.
Iya.
yang ia pa ini
Bukan aku yang menghilang.
Waktu 2 hari yang lalu janjian sama kamu.
Gak tau tuh mamang aku.
Aku juga udah nanya gitu sama dia.
Dia malah bilang,
Pokoknya kan sekarang udah balik lagi.
Jadi enggak kamu ke sininya?
Nanti aku telepon lagi.
Jadi dulu ah.
Kamu inget Dea?
Nunggu kamu copet.
Yang dulu aku copet.
Yang dompetnya aku ambil, terus aku kembaliin ke dia.
Aku gak pernah ingat sama orang yang dompetnya aku copet.
Dia jadi temen aku.
Aku nemuin dompetnya yang jatuh.
Jadi kalau ketemu sama aku, dia juga gak bakal tahu.
Kalau aku dulu orang yang nyopet dia.
Kayaknya enggak sih.
Dia nanti mau ke sini.
Aku nggak inget.
Mudah mudahan dia nggak inget juga.
Diikat aja, Teh, mau dibawa pulang.
Ada kantong kresek?
Gak apa-apa, saya masukin tas aja.
Nggak boleh ngamen di sini.
Kantosan heula atuh, Kang.
Saya mau ngasih uang.
Memangnya kalau ada perempuan cantik.
Ngeliatnya harus gitu.
Kalau nggak cemburu, kenapa marah?
Aku nggak suka kalau ada cowok.
Lihat cewek cantik kayak gitu.
Kamu tahu pasar itu apa?
Tempat orang jualan sama belanja.
Saya ngamen di lampu merah, dilarang.
Saya ngamen di restoran ada tulisan.
Terpaksa saya ke sini.
Di sini juga nggak boleh.
Aku di Bandung.
Kamu lagi di mana?
Lagi nambal ban.
Ban motor kamu bocor?
Ya, gak bisa ketemuan dong.
Kan ban motor kamu lagi bocor.
Nambal ban kan cuma beberapa menit.
Nggak sampai 2 hari.
Aku lagi pengen dibonceng pakai motor butut kamu.
Ah, kamu kan biasanya pakai sedan.
Gak kena panas, gak kena hujan, gak kena angin.
Emang nggak boleh kalau aku mau dibonceng pakai motor butut kamu?
Memangnya kata butut itu harus disebut ya?
Kamu marah ya?
Cuma aku pikir kalau begitu jadi nggak efektif.
Kamu selalu kelebihan satu kata.
Boleh nggak aku dibonceng pakai motor kamu?
Setelah nambal bannya selesai, nanti aku hubungi kamu.
Telepon siapa sih?
Papi mau tahu aja.
Kamu udah berhenti kerja?
Udah ngundurin diri, Pi?
Tapi harus nunggu dulu satu bulan.
Sebenarnya sih Kinan tuh bisa aja langsung kabur.
Tapi takutnya nggak bisa dapet surat keterangan.
Kalau pernah kerja di sana.
Sebelum kamu ngambil keputusan, kakak-kakak kamu nggak pernah ngasih masukan?
Disuruh papi kan?
Ih, Papi kenapa sih banyak keroyokan?
Nyuruhin Teh Kinasi sama Teh Kirani.
Ngelarang Kinanti berhenti kerja juga?
Karena papi nggak bisa sendirian mecahin kepala kamu yang terlalu keras.
Ih, Papi.
Ih.
Yang saya pikirin sekarang bukan itu.
Gara-gara pengamen tadi saya jadi ingat.
Dulu sebelum saya ikut Kang Mus, saya jadi pengamen.
Saya jadi kasihan sama pengamen tadi.
Udah nggak boleh ngamen di lampu merah.
Ditolak ngamen di restoran.
Terus kita larang ngamen di pasar.
Tapi nggak usah kebahas lagi ya alasan Kinanti kenapa mau pulang.
Waktu Kinanti mutusin mau ke Jakarta.
Kinanti lagi berusaha untuk ngelupain Adit.
Ngelupain rasa sakit Kinanti karena orang tua Adit gak setuju sama hubungan Kinanti dan Adit.
Orang tuanya gak suka kalau Adit nikah sama anak papi.
Kamu marah sama papi?
Kinanti nggak percaya omongan mereka kalau papi itu preman.
Kenapa nggak bisa dihubungin?
Kamu kenapa gak bisa dihubungin?
Ya ke Imas.
Kenapa nggak dikasihin ke saya?
Kenapa nggak ngasih tahu ke saya?
Kan HP saya nggak ada.
Jadi langsung dikembaliin ke Imas.
Kamu tahu rumahnya Imas?
Bukan ke rumah Imas, tapi ke rumah Kang Bahar.
Kamu tahu rumahnya Kang Bahar?
Kamu berani ke rumah Kang Bahar?
Dompet Imas sudah kembali ke Imas.
Dompet Imas sudah kembali ke Imas.
Saya udah tahu.
Kang Mus juga udah tahu.
Ya udah kalau begitu.
Tugas kita belum selesai.
Maaf, Akang temennya Kang Mus?
Bukan temen, anak buah.
Sama aja, Kang.
Beda, kalau temen satu level, kalau anak buah di bawahnya.
Maksud saya kalau Akang anak buah Kang Mus berarti temennya.
Terus ini teh berapa?
Terserah Akang aja.
Jalan-jalan, kangen Bandung.
Teh, ada Kang Uyan.
Kamu mau pergi sama Uyan?
Yaudah, Kinanti pergi dulu ya, Pi.
Gak usah, gak usah.
Soalnya aku udah bilang sama Papi.
Udah, ini pakai helmnya.
Masih bagus ada yang mau ngasih pinjam.
Kecantikan kamu masih utuh.
Helm bututnya nggak pengaruh.
Karena gombal itu gak ngelanggar hukum.
Hmm?

terima kasih sulit

jangan laughing nih p differsh

terima kasih selama ini
Deket sama si Uyan.
Temennya itu, Kang.
Saya usahakan sebisanya.
Terima kasih ya, Mus.
Akang gak perlu bilang terima kasih.
Akang bebas mau minta tolong apa aja.
Kamu ke Moko sekarang.
Pakai apa, Kang?
Saya disuruh ke Moko sama Kang Mus.
Saya dapat tugas dari Kang Mus.
kamu jangan kemana mana

Baru jam segini kok udah pulang?
Saya mau makan di rumah, mau ngirit.
Papa di mana? Katanya mau makan siang di rumah.
Bebek udah masakin sayur sama gorengan ikan asin.
Kalau aku sendiri biasanya kuat.
Sekarang kan kamu bonceng aku.
Bapak ditelepon kenapa nggak diangkat?
Kan tadi udah diangkat.
Itu yang pertama. Bebep nelpon 2 kali.
Kok papa gak denger?
HP Papa kok nggak ada?
Ya, saya sudah sampai.
Moko, Kang. Di sana ada Kinanti.
saya sudah sampai mokok kang
sama uyan temennya
saya mau tahu mereka ada apa sedang apa
Lain kali kalau ke sini pakai mobil aku aja.
Pakai motor lebih romantis.
Gak perlu romantis.
Kita kan bukan pacaran.
Ya, makasih Teh.
Aku orang Bandung, tapi baru sekarang ke sini.
Kamu terlalu terpesona mall atau kafe.
Gak pernah ada yang ngajak.
Sekedar informasi bahwa kalian semua akan diikut sertakan dalam seleksi Porda Jawa Barat.
Apakah Anda siap?
Kalau kalian semua siap, sekarang berlatih.
Lebih keras, jangan malas.
Tunjukkan bahwa kalian semua ada yang terbaik untuk Jawa Barat.
Bahwa kamu adalah prajurit.
Prajurit tidak mengenal cengeng.
Harus lebih keras, jangan kalah.
Anda harus bisa menjaga diri.
Ada pertanyaan nggak?
Udah, siapkan coba.
Tanpa penghormatan, balik kanan bubar.
Aku ke tempat tempat seperti ini bisa seminggu sekali.
Keindahan alam bisa membuat jiwa ini terasa tenang.
Kesejukan alam bisa membuat rongga dada ini terasa lapang.
Kamu lagi bikin puisi?
Kalau ngomong biasa, pilihan sama susunan katanya ya harus biasa.
Memangnya pilihan sama susunan kata katanya luar biasa ya.
Bukan luar biasa.
Aku kira kamu bakal terkesan.
Gak taunya enggak.
Kasian deh kamu.
eh kamu selalu gitu

Teh Kinanti sama Uyan terpantau cuma ngobrol aja, Kang.
Gak tahu, Kang.
Kan perintah Akang saya harus jaga jarak.
Kelihatannya gimana? Ngobrolnya serius apa santai?
Teh Kinanti kelihatan santai, sampai ketawa.
Uyannya kelihatan stres.
Nggak tahu, Kang.
Pantau terus sampai mereka pulang.

Semenjak musim batu akang kerjanya gosok batu aja.
Jangan fitnah.
Akang kerjanya bukan cuma ngegosok batu.
Akang ngurus pasar, terminal, jalanan.
Sama seperti dulu.
Bedanya, Akang sekarang udah gak terlalu sering ke lapangan.
Percuma aja posisi Akang naik kalau tetap panas panasan di lapangan.
Kang, Akang sering di rumah, Esi nggak masalah.
Yang penting buat belanja sama buat sekolah si Neng juga gak masalah.
Yang jadi masalah apa?
Esi capek lihat Akang ngegosok batu melulu.
Harusnya mah Akang yang capek.
Kamu mah cuma lihat aja, kenapa capek?
Kamu tadi sempat masuk?
Apa tetap diam di situ?
Ada urusan apa?
Yuyun sudah dewasa, sudah punya anak, bukan anak-anak.
Kalau mau main, cari yang masih anak-anak.
Kok tahu saya petinju?
Siapa yang tahu?
Tadi sudah nebak kalau saya petinju.
Saya memang nebak.
Nebak itu bukan berarti tahu.
Kamu tahu dia?
Semua laki-laki gak ada yang bisa dipercaya.
Sebenarnya juga Akang bosen kalau seharian harus ngegosok batu aja.
Tapi Akang juga nggak tahu harus berkegiatan apa.
Dulu kan Akang suka main bola.
Ah, itu mah.
Cuma asal main aja, nggak pakai teknik.
pada saat ini dokternya sudah berubah
Saya mau ikut seleksi buat Porda, wakil Bandung.
Wah, asik dong.
Saya pengen kamu jadi penyemangat saya.
oke pak kalau mau tak nyepek
boleh maemplo pak
tidak ada yang mau
terogen datang lagi

jangan lupa pak
u can do pak